Ucapan duka juga datang dari calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Yang menyatakan prihatin atas terjadinya musibah jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Ditemui usai berkunjung ke Pondok Pesantren Asshodiqiyah, Sawah Besar, Semarang, Senin siang.
Prabowo menjawab singkat pertanyaan dari wartawan.
Prabowo Subianto dijadwalkan bertemu sejumlah pihak selama 2 hari di Semarang.
Pertemuan dilakukan secara tertutup.
Ada anggota DPR dari Babel 6 orang, Pak.